Serbu diskon hanya di Motion Pay. Dengan baik, Pak, dan semua klien puas. Tadinya mereka sempat mengancam mau mundur dari proyek ini kalau tidak segera ditindaklanjut. Alhamdulillah, syukurlah kalau begitu. Makasih ya untuk informasinya.
Kamu dengar sendiri kan? Meetingnya sama sekali nggak bisa dimundurin.
Kalau kita harus menunggu Radit sampai ketemu.
Pah, ngapain sih Papa suruh Rangga gantiin Papa meeting di kantor?
Terus maunya mama gimana?
Ya, tapi kan yang harusnya mimpin itu Radit, Pak.
Tapi kan sampai sekarang Radit juga belum ketemu, Ma.
Ya kalau gitu tunda meetingnya sampai Radit ditemukan, Pak.
Kok mama kelihatannya nggak suka banget kalau aku gantiin papa meeting?
Lagian Mama kan belum selesai ya bicara sama Rangga.
Kenapa sih Papa suruh dia pergi?
Aduh, Mama tuh mau ngebahas apa lagi sih, Ma?
Setahu papa kan mama dari tadi tuh mojokin Rangga terus.
Padahal Rangga sendiri bilang.
Walaupun dia pindah, dia juga bantuin.
Kok caya Radit.
Terus papa percaya gitu aja?
Selama ini kan Rangga yang selalu cari Radit.
Tanpa kita suruh pun dia nyari Radit kok.
Papa tuh cuman khawatir sama Rangga, Ma.
Kalau mama mojokin gitu terus.
Yang harus dikhawatirin tuh gak cuma Rangga, Pa.
Atau jangan-jangan Papa cuma pura-pura.
Aja khawatir di depan mama.
Padahal Papa seneng, Radit tuh nggak ada.
Jadi Papa bisa fokus sama karirnya Rangga di kantor.
Papa tuh gak tulus ya khawatir sama Radit.
Cuman Mama selama ini yang mikirin Radit doang, Pa.
Baru aja pindah sama si ganteng.
Sekarang udah mau pindah lagi.
Ntar kalau Po Atun kangen bagaimana?
Masih ganteng.
Kalau Mpok Atun kangen ya Mpok Atun main dong ke apartemen.
Nanti juga Tiara sama Arka pasti sering-sering ke sini kok.
Arka juga pasti kangen sama Mpok Atun.
Ih, pasti itu mah.
Ya kan, Bu?
Kalau anak kecil udah ngerasain gendongan Po Atun.
Apa, Bu, kalau kota naik sekarang?
Karena ibu bantuin Tiara beberes.
Gak apa-apa, lagian cuma sehari doang.
Demi anak sama cucu.
Memang mau pindahnya kapan sih?
Rencananya sih nanti sore, Bu.
Papanya lagi kurang sehat.
Semoga mertua kamu baik-baik aja ya.
Udah gak dipakai sih, Bu.
Cuman nggak mau dibuang.
Mau disimpan aja.
Soalnya kemeja ini ada kenangannya, Bu.
kenangan apa sih
Ya.
Lihat anak-anak main, tuh perosotan.
Nanti anak kita gitu juga loh.
Pengen apa maksudnya?
Pengen lihat kamu main perosotan.
Ada orang tua di belakang, banyak anak-anak kecil juga di sini.
Tapi aku juga gak.

Kayaknya keinginan si bayi deh.
Gimana kalau keinginan bayinya diganti aja, jadi pengen makan?
Kan lebih gampang, oke?
Tapi enggak, setahu aku tuh kalau keinginan bayi nggak diturutin.
ya terserah kamu sih kalau kamu mau nanti anak kamu ngiloran
aduh ya enggak sih sebenarnya tapi
Sebagai rekanan kerja kita. Betul sekali. Demikian presentasi yang sudah
Semua klien puas. Tadinya mereka sempat mengancam mau mundur dari proyek ini kalau tidak segera ditindaklanjut. Alhamdulillah, syukurlah kalau begitu. Makasih ya untuk informasinya. Iya Pak, sama-sama. Sih, kamu udah
Sendiri kan, meetingnya sama sekali nggak bisa.
Bisa dimundurin kalau kita harus menunggu Radit sampai ketemu. Ma, proyeknya tuh berapa kali ditunda. Klien kita nggak
gitu anak anak pernah minta kamu macam kan lagi
Untuk menundanya. Bilang aja kalau.
Omongan siapa yang benar?
Papa atau mama?